Final Piala AFF U22 antara Indonesia dan Thailand berlangsung di Stadion Nasional Kamboja Selasa malam waktu setempat.
Setelah tanpa gol di babak pertama, Thailand yang berstatus juara bertahan akhirnya menjebol gawang Indonesia.
Yang dikawal lawan Seto pada menit ke-57 lewat sundulan Saringkan Promsupa.
Skuad Garuda merespon dengan baik.
Hanya berselang 2 menit, tembakan Sani Rizky yang sempat membentur Marco Baldini mengubah skor jadi 1-1.
Gol itu membuat tim besutan Indra Syafri makin menggila.
Memasuki menit 63, giliran Osvaldo Haay yang mencatatkan namanya di papan skor.
Setelah menanduk bola hasil tendangan bebas Lutfi Kamal, Indonesia memimpin.
Menit jelang waktu normal berakhir, Indonesia bermain dengan 10 orang akibat kartu merah Bagas Adi.